Di Makassar, ada seorang remaja di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Rabu siang dibekuk oleh aparat kepolisian Polrestabes Kota Makassar.
Setelah melakukan tindak pencabulan terhadap seorang anak perempuan berusia 7 tahun.
Yang merupakan pengungsi asal Palu di Kota Makassar.
Setelah dibekuk oleh aparat kepolisian, remaja berusia 14 tahun berinisial MI.
Masih dalam pemeriksaan di Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Makassar.
MI diketahui terlibat dalam kasus pencabulan terhadap seorang anak perempuan berumur 7 tahun.
Dari hasil pemeriksaan sementara polisi, MI diketahui melakukan aksi ini.
Di sekitar sebuah kompleks perumahan di Kecamatan Biringkanaya, Makassar, Sulawesi Selatan pada Selasa siang.
Dari keterangan polisi, korban diketahui sebagai pengungsi asal Kota Palu.
Yang memilih tinggal di rumah keluarganya di Kota Makassar.
Hingga kini korban masih diberikan pendampingan psikologis.
Di rumah aman milik Dinas Perlindungan Perempuan dan Anak Makassar.

Mungkin oleh teman-teman KPAI atas peristiwa yang terjadi di Makassar ini. Ya, pertama tentu KPAI mengutuk ya peristiwa ini. Dan walaupun ini dan kebetulan ini kan anak dengan anak ya. Karena pelaku usia 14, korban berusia 7 tahun. KPAI sendiri baru berkoordinasi ya dengan pihak kepolisian dan P2TP2A di Makassar.
Karena kami belum ke lokasi gitu ya, jadi belum melakukan pengawasan langsung.
Namun dari penelusuran ini memang sedang dicari ya. Jadi menurut keterangan polisi.
Satu pelaku ditangkap, tapi dua lagi masih dalam pengejaran.
Dan yang tertangkap.
Ini adalah usia 14 tahun.
Nah, kalau berdasarkan undang-undang sistem peradilan pidana anak,
Maka memang ini harus menggunakan undang-undang SPPA.
Nanti KPAI tentu akan melakukan pengawasan ke polisi untuk penggunaan ini.
Dan karena korban juga anak, tentu juga digunakan undang-undang perlindungan anak ya.
Namun ini satu pembelajaran ya.
Ini kan memang tinggal di kerabat.
Dan memang banyak.
Anak-anak juga yang kami dapatkan informasinya.
Anak-anak pengungsi ini memang menyebar bahkan sampai ke Pulau Jawa.
Ada beberapa kasus yang kemudian juga dilaporkan.
Karena menemukan di tengah jalan pada saat peristiwa berlangsung.
Itu ada yang membawa dua anak, tiga anak, tapi itu bukan anaknya gitu.
Jadi diketemukan di jalan dan memang banyak orang yang stres juga.
Dengan kondisi ini.
Dan.
Itu juga bukan anaknya tapi diaku anak.
Jadi memang banyak hal ya karena ini bencana yang luar biasa.
Namun ini sebagai sebuah pembelajaran dalam kondisi seperti ini memang anak-anak butuh sebuah perlindungan.
Apalagi kan kita tidak tahu ya identitas anak, dan anak sendiri kan juga barangkali pada saat itu tidak tahu.
Di mana ayah atau ibu kandungnya.
Kemudian dia ada yang sedang bermain di rumah seorang temannya dan dia akhirnya dibawa juga sama keluarga temannya.
Nah, dalam proses ini kan memang untuk kasus ini kita belum mengetahui ya.
Jadi kerabat ini dibawa oleh siapa, kemudian dari kerabat ayah atau ibunya dan lain-lain, kami belum bisa mendalami ini.
Dan akan segera pengawasan ke Makassar.
Oke, Mbak Retno, tapi hal yang serupa kembali terjadi ketika ada perkosaan, korban juga kemudian tidak, apa ya, empatinya juga kurang diberikan.
Korban. Karena juga sekarang ada penggiringan dikatakan korban tidak tinggal di tempat pengungsian resmi.
Itu ya, itu bagaimana, Mbak?
Di pengungsian resmi mau tidak, mau dia pengungsi atau bukan, anak seharusnya mendapatkan perlindungan.
Nah, perlindungan itu kan ini terjadi di sebuah kompleks perumahan.
Artinya kan di situ ada unsur ya masyarakat juga yang semestinya melakukan pemantauan atau pengawasan.
Ini kok bisa kemudian sampai terjadi.
Itu kan sedang didalami ya. Tapi kalau kita melihat apa namanya kasus ini terjadi, ini walaupun kita belum tahu ya kronologis dan lain-lain secara rinci ya, secara detail.
Namun kita bisa melihat bahwa ini ada artinya kelalaian ya, diduga ya ada kelalaian misalnya terkait pengawasan.
Dia mengungsi, tentu dia tidak tahu lingkungannya, dan ketika tidak tahu lingkungan, berkenalan dengan orang dan kemudian atau dia kesasar mungkin di jalan atau apa, kemudian terjadi peristiwa.
Ini kita kan belum tahu banget ya seperti apa kisahnya.
Tetapi siapa pun itu nggak boleh korban kok dikorbankan lagi.
Artinya anak itu apa pun dan dalam keadaan apa pun, ya bencana ini kan keadaan darurat.
Ya itu tetap harus mendapatkan perlindungan.
Tentu tanggung jawab masyarakat.
Tanggung jawab sosial.
Ini harus sama-sama kita untuk melakukan perlindungan terhadap anak.
Baik, baik. Mbak Retno Listyarti, terima kasih banyak sudah berbincang malam ini.